Gue minta maaf karena udah ngomong gitu ke Michelle.
gak apa apa putir
Apa-apa, petir. Cuma petir. Iya, Nak. Iya, kenapa, Nak?
Oma udah tidur.
Oma udah tidur.
Terus gak ada yang nemenin kamu ya?
Mau tidur di sini?
Mbak ke sini mau ngomong sama kamu ya.
Mbak minta sama kamu untuk jawab jujur.
Soal ucapan kamu ke Michelle.
Elsa ini sebenarnya ke mana sih?
Masa dari tadi lama banget sampai sini?
Ini taruh di meja aja.
Boleh dibantu pelan pelan ya.
Kalau kamu bilang ke mereka.
Tuh kan bener.
Pasti Mbak Andin mau nanya soal ini.
Aduh, nambah masalah aja sih.
Bener kamu ngomong sama gitu sama mereka?
Kamu memutarbalikkan fakta.
Mbak nggak pernah hamil anaknya Roy.
Malah kamu yang bilang sama Mbak kalau misalkan kamu yang hamil anaknya Roy.
Mama gak suka.
Mbak bener-bener gak suka kamu menjelekkan nama baik Mbak.
Apalagi kamu cerita ke mereka.
Kamu aja gak kenal.
Dan kamu seharusnya.
Sebagai adik Mbak.
Menjaga nama baik Mbak. Bukan.
Jatuhkan Mbak seperti ini. Sengaja kamu?
Mbak Andin beneran marah.
Oke, gue harus tenang.
Gue minta maaf karena udah ngomong gitu ke Michelle.
Oke, gue salah.
Lagi yang perlu lo inget, Mbak.
Karena selama ini Nino itu.
Selalu beranggapan kalau lo itu.
Selingkuh dan hamil.
Jadi ya gue kasih tahu aja.
Kenapa Andin ada di sini ya?
Apa yang mereka omongin?
Istri Bapak ada di sana.
Mari saya antar ke sana, Pak.
Biar saya sendiri aja.
Nanti saya balik ke kamar.
Kalau begitu saya permisi.
Mbak memang gak punya bukti ya, Elsa.
Nindi juga udah meninggal.
Tapi Mbak punya harga diri.
Dan Mbak bersumpah.
Kalau Mbak tuh gak pernah selingkuh.
Dan satu hal lagi.
Pasti kebenaran pada akhirnya akan terungkap.
Kalau sekali lagi.
Mbak ngeliat atau Mbak ngedengar?
Kamu menjelekan nama baik Mbak.
Mbak gak akan segan-segan.
Untuk bawa kasus ini ke polisi ya.
Karena sudah mencemarkan nama baik.
Mbak Andin sama Al kan udah baikan.
Kalau Mbak Andin cerita ke Al soal anaknya.
Terus Al percaya.
Dan bakalan kebongkar semuanya.